Saya tahu ibu-ibu panik, tapi kita harus percaya sama Tasya, sama Randy, dan yang lainnya. Kalian tahu mereka sedang mengusahakan yang
Lingkungan ini. Tapi Bu, kenapa kita semua suruh diam, Bu? Bukan, tapi... Iya, mana bisa tenang. Mereka itu semua orang-orang pengadilan, sedangkan kita
Kita rakyat kecil. Aduh, Bu, saya juga tahu, tapi... Kalian harus berani. Mana sih Randy?
Kenapa dia lama sekali?
Tasya, Randy pergi ke mana sih?
Tadi aku minta tolong dia beli beberapa barang, Om.
Ya buat beli banner, spanduk sama poster.
Buat demo kita nanti.
Tapi kalau sekarang sih udah kelamaan kalau dia belum balik-balik juga.
Kita udah gak punya waktu banyak lagi.
Dan kayaknya Om punya barang-barang yang dibutuhkan itu.
Di gudang rumah Om.
Jadi biar Om cari dulu.
Karena kalau nunggu dia kelamaan.
Ibu Dewi mau bantu saya.
Mencari barang-barang itu di gudang rumah saya.
Boleh, ayo kalau begitu.
Randi, Randi ke mana Randi?
Randi, Randi.
unusable untuk cukup unsuit

oh ya sudah broken
Kak Randi, Kak Randi, orang-orang dari pengadilan kasih kita perintah.
Untuk ninggalin kampung ini sebelum jam 1 siang.
Tolong lakuin sesuatu, Kak.
Kampung ini kan rumah kita, tempat kita tinggal dan main sama-sama.
Kita nggak mau pergi dari sini, Kak.
Tolong kakak lakuin sesuatu.
Put, kamu jangan neken Kak Randi dong.
Ini semua nggak mungkin bisa diselesaikan sama Kak Randi.
Maaf ya Randi, gak seharusnya anak-anak maksa kamu begitu.
Yaudah sekarang kita pulang aja deh.
Apa lagi yang harus gue lakuin sekarang?
Gue gak mungkin biarin saudara-saudara gue di sini jadi gelandangan.
kalau bukan di sini mereka mau tinggal di mana coba
Kamu ada masalah?
Udah tahu rumah kamu lagi mau digusur, kok kamu malah ada di sini sih?
Tapi malah kamu tinggal.

Itu dia tuh.
Gak apa-apa, udah.
Biar Om aja.
Temuin Randy di depan.
Dia udah datang kan?
Kayaknya ada yang aneh deh sama Pak Irawan.
Gelagatnya kok aneh gitu ya?
Ada yang bisa saya bantu, Bu Dewi?
Iya, itu Randy di luar kayaknya butuh bantuan ya, Pak.
Saya segera ke depan.
Ah, berarti anak itu sudah mengangkat bendera peperangan sama kita ya.
Rupanya si Randy itu nggak mau dengerin kita.
Nekat juga tuh.
Orang yang aneh dia itu ya.
Emang dia pikir kita bercanda apa?
Nggak usah sewot.
Sekarang, Fer, kita harus tunjukin sama mereka betapa seriusnya grup kita ini.
Apa kita semua yakin kalau kita ini sudah melakukan ini semua?
Dan apa mereka yakin mereka itu nggak bakalan kembali lagi kemari?
Tenang, tenang, tenang.
Insya Allah kita harus usahain semuanya dulu.
Oke, gue tahu ini semua nggak gampang.
Tapi kita harus ingat ini tanah kita.
Kita harus saling dukung. Ya, benar tuh. Ya. Kita. Mereka katanya mau datang jam 1. Berhenti, berhenti, berhenti. Tolong dengerin saya. Saya
Ibu panik, tapi kita harus percaya sama Tasya, sama Randy dan
Yang lainnya.
Lingkungan ini. Tapi Bu, kenapa kita semua suruh diam?
Bu. Bukan, tapi... Iya.
Sedangkan kita rakyat kecil. Aduh, Bu, saya juga.
Kalian harus berani.
Mereka disuruh datang semua, Bu.
Bu, tunggu sebentar, Bu.
Aduh, Tuhan, gimana ini? Jam 1 dia baru datang.
Udah jam 1 lebih loh.
Tapi nggak tahu deh, mudah-mudahan mereka datang deh sebentar lagi.
Orang yang gusur masa.
Ibu, ibu, ibu tenang dulu. Ya.
Ada orang pengadilan dan mereka datang dari segala arah.
Mereka bawa barang berat.
Dan mereka nggak akan segan-segan untuk melindas orang yang menghalanginya.
lu mau kemana